Dunia masih dihadapkan dengan berbagai tantangan ekonomi yang ditakutkan bakal menciptakan resesi.
Pertumbuhan ekonomi global tercatat melambat.
Pertumbuhan ekonomi global pada 2023 diperkirakan akan menurun dari 2022.
Dengan risiko koreksi yang dapat lebih rendah dan resesi yang tinggi di beberapa negara, termasuk Amerika Serikat dan Eropa.
Perlambatan ekonomi global dipengaruhi oleh berlanjutnya ketegangan geopolitik yang memicu fragmentasi ekonomi.
Perdagangan dan investasi, serta dampak pengetatan kebijakan moneter yang agresif.
Untuk mengulas informasi ini, kami sajikan Bitalk.
Untuk membahas lebih dalam dan lebih jauh, apa sih penyebab perkembangan ekonomi global yang kelihatannya begitu menakutkan ini?
Dan bagaimana nanti kita menyikapinya? Sudah hadir bersama saya di sini Ijun Junanto Herdiawan.
Yaitu bersama saya hadir di sini Mas Fithra Faisal.
Ini ekonom muda yang sudah tidak diragukan lagi, yang sudah sering muncul di berbagai kesempatan.
Jadi ini kita tuh kemarin tuh ketika G20 itu ya, itu kan luar biasa itu.
Kelihatannya awal-awalnya tegang gitu, tapi begitu smooth Pak Presiden membuat sebuah konsensus.
Sebuah deklarasi yang sangat luar biasa di tengah tegangan dunia geopolitik ini.
Tetapi konsensus deklarasi itu semuanya menyadari bahwa tahun depan itu not.
Nah, anak-anak muda sekarang di mana-mana nih fear.
Tadi sering diomongin fearmonger ya.
Fear mongering ya, takutan ketakutan.
Tapi kita perlu dengar nih teman-teman para sobat rupiah, gimana sih sebenarnya, apa sih the real case-nya ini gimana?
Ekonomi global kok jadi seperti itu. Terus nanti bagaimana dia bisa menciptakan ketakutan-ketakutan seperti itu.
Tapi mungkin penyebabnya hakikat.
Nujul atau apa tuh masalahnya ekonomi global seperti saat ini?
Ini saya ingat beberapa waktu yang lalu ya, Madam Georgieva, itu bosnya IMF, dia bilang gini,
Artinya, loh, yang lain gelap, Indonesia terang sendirian, gitu kan.
Artinya ada optimisme di situ.
Di kemarin kalau nggak salah Elon Musk juga bilang di forum B20 ya, yang mana dia memang literally lagi gelap gitu kan.
Karena power outage kan pasti itu kan bilang ditanya.
Lagi diskusi, sorry nih lagi power outage gitu. Memang lagi gelap, lagi kebetulan mati lampu di situ.
Tapi Elon Musk bilang gini, pandangan saya terhadap Indonesia bullish.
Nah, kalau orang-orang lain optimis, kenapa kita enggak? Gitu kan pertanyaannya.
Nah, tapi kenapa sih yang membuat suram tahun 2023? Sebenarnya banyak hal.
Ini sebenarnya pemicunya salah satunya adalah pandemi.
Kalau kita ingat tuh selama pandemi di awal-awal kan ramai-ramai itu ya.
Pembatasan dan seterusnya.
Nah, tapi sebagai langkah antisipatif terhadap pola pelambatan ekonomi selama pandemi.
Maka negara-negara maju ini memberikan stimulus-stimulus.
Nah, karena efek stimulus ini si apa namanya orang-orang kan dikasih nih pegang cash in hand.
Biasanya kalau pegang cash kan pengennya belanja, gitu.
Terus habis itu pas megang ini juga, wah, kita mau investasi di mana?
Terjadilah pada waktu itu booming.
Yang sebelumnya jadi pegawai restoran dipecat gitu kan.
Aduh nih restoran tutup kan di perbatasan.
Apa nih? Belanja, terus ada yang masukin ke, oh lagi ngetren nih NFT, kripto.
Termasuk investasi ke negara-negara berkembang kayak Indonesia gini.
Jadi memang ketika awalnya ketika pandemi.
Jadi ada upaya menyelamatkan ekonomi.
Jadi harus disimulir ekonomi itu.
Menambah uang, stimulus. Nah, itu.
Dengan itu tentunya ada tekanan inflasi.
Dan nanti inflasi pada saatnya akan naik dan akan dikendalikan.
Tetapi ternyata ada krisis geopolitik.
Tiba-tiba terjadi perang ya atau.
Meskipun kemarin hasil komunike ini sebenarnya sudah kan ada sekitar 1.186 halaman ya.
Nah, itu kan ada acknowledgement, terus ada kemudian kesepakatan-kesepakatan.
Salah satu yang kemudian menjadi fokus perhatian serius adalah bagaimana mengurangi tensi geopolitik.
Karena ketika ada tensi geopolitik, maka akan ada gangguan pada jaringan rantai produksi global.
Negara-negara ini sudah hidup sebagaimana layaknya organisme.
Kalau itu dulu ada filmnya juga Butterfly Effect. Ya.
Kayak kibasan kibasan apa namanya Kupu-kupu itu di selatan dunia itu akan menyebabkan Angin topan di tempat lain. Kibasan kupu-kupu. angin topan.
Meskipun itu baru sebatas hypothetical.
Nah, akhirnya ya udah.
Ini memang harus kemudian kita kurangi tensi politiknya.
Kalau misalnya memang mau mengurangi efek ekonomi tahun 2023.
Tadi kita sudah lihat bagaimana kondisi globalnya.
Jadi beberapa negara sudah masuk ke krisis.
Beberapa negara sudah kondisinya juga dalam tekanan ya.
Kita lihat tadi kan karena dampak geopolitik juga.
Kemudian ini satu lagi masalah yang tadi belum dibahas.
Ini kan salah satu program energi dan pangan.
Kalau anak Jaksel kan insecure dari dirinya.
Tetapi sebenarnya yang terjadi di dunia ini food insecurity.
Itu yang lebih secara global kan.
Jadi jangan terlalu overthinking kalau hanya masalah insecure ditinggal pacarnya.
Tapi ketika food insecurity global ini gimana tadi?
Dampak energi, food and security juga kepada pertumbuhan global.
Betul, betul. Itu terjadi karena ketika itu menjadi perhatian khusus di forum G20.
Kejadian yang tadi saya bilangin, Pak Ijun.
Gimana di Inggris gitu kan angka inflasi tinggi sekali.
Itu saya dapat terima informasi bahwa mahasiswa kita yang di sana lagi belajar.
Nah, ini juga salah satunya datang dari inflasi komoditas.
Dan beberapa negara juga di Eropa juga mengalami kekurangan itu.
Nah, yang juga kalau di Asia siapa nih yang sudah terkena dampaknya?
Sri Lanka ini kan impor pupuk dari Rusia.
Kan ditutup tuh ininya, impornya kan.
Lari itu kan. Akibatnya mereka langka pangan.
Nah, kalau misalnya udah langka pangan, itu udah sampai perut.
Demonstrasi akhirnya Di Sri Lanka. Bahaya. Jangan sampai.
Akibatnya tuh satu kan pemerintah pemerintah Sri Lanka isinya keluarga semua tuh. Ya kan, 70% Iya.
Itu lebih parah daripada kita 98 sih sebenarnya era Soeharto.
Pengelolaannya nggak bagus ditambah Ada kelangkaan pangan. Langka pangan.
Nah, itu memantik kerusuhan.
Jadi permasalahan ketika terjadi krisis geopolitik Rusia Ukraina.
Itu akan menyebabkan, telah menyebabkan krisis energi juga di Eropa kan.
Karena pemasok gas dan tenaga energi itu kan.
Sehingga negara-negara Eropa ini kemudian mengalami permasalahan energi.
Energi kemudian berdampak juga kepada masalah pangan.
Sehingga hal-hal ini menjadi masalah serius di sana.
Bagaimana Indonesia menyikapi hal ini?
Nah, ini anak-anak muda nih overthinking nih.
Wah gila, kalau ngeliat yang di luar aja kayak begitu.
Nah, kita sering overthinking terhadap tekanan ekonomi.
Nah, gimana Indonesia menghadapi hal ini?
Nah, ini akan kita bahas di sesi kedua setelah ini.
Jangan ke mana-mana karena saya akan kembali di sesi 2 setelah pesan-pesan berikut.
Banyak yang salah kaprah dan terlalu salah paham terkait dengan PSSI.
Resesi itu kalau misalnya pertumbuhan ekonomi negatif 2 kuartal berturut-turut.
Artinya kalaupun tahun depan terjadi sesuatu.
Itu mungkin hanya pelambatan ekonomi di Indonesia ya.
Karena kemungkinan besar kita masih tumbuh positif.